Kok waktu saya datang saya melihat Fadil itu sedang melihat foto hasil USG-nya Kamila. Dia kelihatannya senang-senang aja, nggak ada.
Pergi sendiri. Pasti ini ada campur tangan Taufan di balik ini semua. Oke, kita udah sampai. Ya udah, kalau gitu gue turun.
Dulu ya, Van. Lo yakin? Lo mau melakukan ini semua? Sangat yakin, Van. Ya udah.
Kalau gitu lo bawa ini. Lo pasangkan cincin itu kembali ke Kamila. Iya, Van. Makasih. Ah, tunggu, tunggu, Dio. Kenapa, Do? Gue temenin lu ke dalam ya. Gue takut karena lo masih lemes. Gue nggak mau ada masalah lagi sebelum masalah lo ini selesai. Iya, makasih ya, Do.
Hati-hati, Dil. Kalau ada apa-apa, cepat kabarin gua. Iya, Van, pasti. Dil. Semangat. Tumben banget lo ngomong kayak gitu. Dapat dari mana lo kata-kata itu? Taufan.
Dari mana-mana. Yaudah, kalau gitu semoga semoga berhasil aja. Iya, makasih, Van. Pelan-pelan dia. Kok Kamila nggak ada? Mbak, Mbak. Iya, Pak. Permisi. Tadi saya udah pesan meja.
Nomor 20 itu. Apa belum ada yang datang ya? Belum ada tuh, Pak. Ya udah kalau gitu terima kasih ya. Iya, sama-sama. Kok Kamilanya nggak ada ya?
Udah, Dok, biar gue tunggu di sini aja.
Makasih ya lu udah nganterin gue.
Tenang aja, Dok. Gue yakin.
Kamila pasti datang.
Yaudah kalau kayak gitu.
Gue akan nunggu di luar restoran.
Tapi kalau lo sampai kenapa-napa,
gue mau kasih ini
Iya, tapi kenapa bisa ada di lu?
Waktu itu Taufan sama Kamila lagi ke Anyer.
Dan tanpa disengaja.
Taufan lupa membawa cincin kawinnya.
Gue ambil cincin kawinnya dan gue nyusul mereka ke Anya.
Tapi begitu gue nyampe sana,
Dan setelah itu gue udah lupa.
Untuk ngasih cincinnya lagi.
Gue mau ngasih cincin kawin ini ke Fadil yang sebenarnya.
jadi aku tunggu dulu oke
Aku temui Kak Fadil atau enggak?
Kava mau ketemu nggak sama papa?
Singkirkan keegoisan kamu.
Temui Kak Fadil.
Demi Kava dan calon bayi kamu.
Hanya kepadamulah hamba meminta.
Semoga rumah tangga ini bisa tetap hamba pertahankan ya Allah.
Jangan Engkau biarkan hamba kehilangan orang-orang yang sangat hamba cintai.
Jangan Engkau biarkan cinta hamba lepas begitu saja.
Jangan biarkan ego hamba mengalahkan segalanya.
Jangan biarkan kekerasan hati hamba menyakiti diri.

Izinkan hamba untuk merajut kembali tali pernikahan hamba dengan Kak Fadil yang sudah koyak.
Dan lapangkanlah jalan hamba untuk meraih kebahagiaan lahir dan batin.
Kamila pasti datang.
Kamila pasti datang.
Kamila akan datang.
Dia pasti datang.
Dia pasti datang.
Siapa yang pasti akan datang?
Senang banget kamu datang, Mila.
Aku kangen banget sama kamu.